Kita ke sorotan selanjutnya, Saudara. Indonesia bisa belajar dari Prancis bagaimana membangun kapasitas industri pertahanan darat.
Jurnalis Kompas TV Julius Suman meliput langsung ke Prancis untuk melihat bagaimana raksasa pertahanan Prancis Jerman Nexter KNDS.
Memproduksi amunisi kaliber sedang dan besar, merancang sistem senjata dan integrasinya ke dalam kendaraan tempur.
Beberapa waktu lalu, saya berkesempatan melawat ke Prancis melihat dapur salah satu raksasa industri pertahanan darat Eropa, Nexter KNDS.
Tiga lokasi fasilitas produksi kami kunjungi, pabrik amunisi di La Chapelle Saint-Ursanne, pabrik gun atau weapon system di Bourges, dan pabrik kendaraan tempur di Rouen.
Tapel menjadi lokasi Nexter memproduksi amunisi kaliber sedang ukuran 20 hingga 40 mm.
Yang biasa digunakan sebagai munisi untuk kainan kendaraan tempur, kapal, maupun pesawat tempur.
Sementara munisi kaliber besar mencakup 90, 105, 120, dan 155 mm dipakai untuk tank ringan hingga berat serta untuk artileri berat.
Dengan pekerja sekitar 500 orang, fasilitas di La Chapelle mengoperasikan sejumlah jalur permesinan otomatis.
Untuk memproses bahan baku material mentah menjadi selongsong.
Sebagian komponen juga dipasok oleh pemasok lokal dan diintegrasikan hingga jadi produk amunisi.
Selanjutnya, selongsong diisi bahan peledak menggunakan metode piroteknik, dipasangi fuse, dan sebagian ditanam perangkat elektronik cerdas sehingga berkualitas amunisi presisi tinggi.
When the body is ready at the end of the mechanical line, we go through the pyrotechnical line. We put the explosive at high
Temperature, and then we fill in into the shell body.
Temperature. Then there is we reduce the temperature gradually to have something like a block, okay? And it's full into the shell body, okay? Then we put the fuse on the
Body, and the shell body is ready to be shipped to a customer.
Berikutnya, saya berkunjung ke fasilitas produksi sistem senjata atau GUN di Bourges, Perancis Tengah.
Fasilitas di Bors mempekerjakan lebih dari 1.100.
Orang, termasuk 700 warga lokal.
Produksinya berbagai barel atau laras kanon atau meriam yang kemudian diintegrasikan dengan sistem hidrolik dan recoil.
Serta sistem manajemen penembakan terkomputerisasi membentuk sistem senjata.
Sistem senjata yang dihasilkan di Borsk antara lain dipakai untuk artileri swagerak Caesar.
Meriam untuk main battle tank Leclerc, beragam kanon Ranpur, kanon kapal laut, hingga kanon untuk pesawat tempur Dassault Rafale.
So we start from specific blank with specific alloy, which has been designed and by us.
Okay, and we start to grinding these parts.
Design is very, very specific. It's a very added value parts.
So we're milling here at 5-axis, we use welding skills, we use milling, boring.
We integrated the barrels, the mechanical parts. It's quite mechanical and hydraulic maximum. We will do the final
Test, so in shooting condition. After we deliver to the customers in this case. Berbagai sistem senjata yang
Dihasilkan di Bors diintegrasikan ke dalam sistem kendaraan.
Tempur di fasilitas di Rouen. Rouen menjadi lokasi utama.
line integrasi karena nextair adalah integrator sistem
Artileri swagerak Caesar, artileri tarik 105 LG, tank utama Prancis Leclerc, berbagai
Ranpur Infanteri seperti VBCI ataupun Ranpur Misi Khusus Anti

Because Nexter is a system integrator, which means that he will take different parts, some of them manufactured.
Here in Nexter, others coming from our partners and suppliers. And the challenge is to integrate everything in a single system. So other activities.
ini adalah perubatan yang kami tawarkan kepada pelanggan
Fasilitas Nexter di Roanne juga menjadi pusat pengembangan program Scorpion.
Yakni program modernisasi Ranpur Medium milik Prancis.
Baik dari segi peningkatan kemampuan tempur.
Maupun penguatan jaringan informasi tempur antar Ranpur.
Untuk membangun industri pertahanan yang kuat.
Diperlukan sumber daya manusia yang berkualitas.
Teknologi yang tinggi dan inovatif.
Serta ekosistem yang mampu menjamin rantai pasok.
Tentu saja juga diperlukan political will dari setiap pihak.
Jika kau ingin damai, bersiaplah untuk perang.